Sepandai-pandainya tupai melompat, pasti akan jatuh juga.
Tepat sepekan berselang, kini usai sudah pelarian RS.
Ia tak dapat lagi berkutik saat disergap aparat gabungan.
Satuan Reserse Kriminal Polres Bungo dan Polsek Jujuhan.
Di sebuah perkebunan kopi di Kecamatan Jangkat, Kabupaten Merangin, Jambi pada Jumat siang.
Pria 58 tahun ini diduga kuat merupakan pelaku pembunuhan sadis.
Yang menewaskan adik kandungnya sendiri, Intan Sarina, 44 tahun.
Yang jasadnya ditemukan membusuk, terbungkus karung di dalam rawa.
Di Dusun Talang Pamesun, Cucuhan Ilir, Kabupaten Bungo, Provinsi Jambi.
Di hadapan polisi, RS mengaku tega menghabisi nyawa adiknya itu.
Lantaran emosi sering dimarahi dan juga cekcok masalah kebun dan perbaikan rumah dengan korban.
Selain itu, ia juga mengaku kesal.
Lantaran korban kerap mengabaikan sarannya untuk tidak sering keluar dengan laki-laki.
Karena status korban merupakan seorang janda.
Tenggangan salapa.
Masalah pembersihan rumah, pekarangan rumah.
Bapak, korban itu siapa kita, Pak? Adik, menantu, mertua atau siapa, Pak?
Adik apa? Adik kandung, adik
Ada di mana dibacoknya?
Saat itu korban lagi apa?
Jalan, udah tuh Bapak timbun.
Dalam rilis resminya pada Sabtu sore, Kapolres Bungo mengatakan
Tersangka menghabisi nyawa korban secara sadis pada hari kasih sayang 14 Februari 2020.
Setelah membacok dan menikam korban,
Mayat korban kemudian dimasukkan ke dalam karung plastik, diseret, lalu dibuang ke rawa-rawa.
Tersangka kemudian langsung membersihkan darah yang ada di jalan dan di parang untuk menghilangkan jejak.
Sementara jasad korban baru ditemukan 7 hari kemudian.
Satu barang.
Payudaranya disayat, diambil, kemudian kemaluannya juga dirusak.
Serta lengan kirinya juga disayat.
Ini adalah suatu pembunuhan berencana yang cukup sadis dan tidak berperi kemanusiaan.
Dari catatan kepolisian juga diketahui tersangka adalah seorang residivis dalam dua kasus yang berbeda.
Yakni satu kali kasus penganiayaan dan dua kali kasus pencabulan.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal pembunuhan berencana dengan ancaman penjara.
Kasus pembunuhan ini berawal dari penemuan mayat seorang wanita dalam kondisi membusuk terbungkus karung di sebuah rawa.
Di Dusun Talang Pamesun, Kecamatan Jujuhan, Kabupaten Bungo Jambi pada 20 Februari 2022.
Mayat korban pertama kali ditemukan seorang wanita yang melihat potongan kaki dalam rawa.
Dari hasil otopsi, diketahui terdapat 8 luka akibat benda tajam pada korban.
Yakni di kepala, tangan, perut, dan juga